Sejumlah keluarga dan tetangga yang selamat menangis histeris.
Melihat nasib tragis keluarganya yang tertimbun reruntuhan bangunan rumahnya.
Akibat longsor tebing penahan rel kereta di Kampung Baru,
Kelurahan Empang, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat pada Selasa malam.
Petugas SAR gabungan terus berupaya mengevakuasi 6 warga lainnya.
yang masih terjebak di puing reruntuhan.
Proses evakuasi berlangsung dramatis.
Lantaran korban yang terhimpit reruntuhan terus merintih kesakitan.
Saksi mengaku kejadian berlangsung setelah tebing penahan rel kereta.
Mendadak longsor usai diguyur hujan deras berjam-jam.
Tebing setinggi 20 meteran itu ambrol menimpa 5 rumah warga.
Hingga menimbun belasan penghuni di dalamnya.
Tadi jam 23.30 beberapa saat yang lalu.
Ini tanah longsor ya, dan menimpa 5 rumah.
Kemudian berhasil dievakuasi 7 orang.
Nah, ini masih 6 ya lagi yang berusaha kita evakuasi.
Hingga Selasa malam, dua jenazah yakni balita dan orang dewasa.
Telah berhasil dievakuasi beserta seorang kakek dalam kondisi kritis.
Para korban telah dievakuasi ke RSUD setempat.
Sementara bentangan rel kereta sejauh 15
lima belas meter juga nampak menggantung